Subang Larang. Raden, Nimas Rara Santang juga pasti sudah berpikir.
Ini yang terbaik bagi Nimas Rara Santang.
Beliau juga ingin menyelamatkan adiknya.
Dan ingin melihat adiknya hidup terus bahagia.
Sedangkan kakakku sudah berkorban untukku.
Raden tidak menyia-nyiakan pengorbanan Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Sudah berkorban banyak.
Raden Kian Santang.
Harus menghargai pengorbanannya.
Aku membenarkan ucapanmu.
Ini semua ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka aku harus berpasrah diri kepadanya.
Akhirnya Raden tidak bisa menyalahkan dirinya sendiri.
Apan putus asa teh adalah dosa.
Tuh. Kalau putus cinta.
Sekarang aku ingin sholat.
Aku ingin menenangkan hatiku.
Akan Paman antar atuh.
Hahaha.
Astagfirullahaladzim.
Ular kecil.
harus buat dengan itu
Aku.
dan merupakan caraiu
saya tidak akan menangkap ayahmu
Aku harus memulihkan sedikit tenagaku.
kau harus memulihkan sedikit tenagamu
Nimas.
Ambillah bunga ini.
Pakailah di rambutmu.
Kau pasti terlihat anggun.

Kenapa kau tidak mengambil?
Hasilnya.
Aku ingin melihat wajahmu yang tersenyum.

Berikanlah senyuman itu kepadaku.
berikanlah senyuman itu kepada aku
berikanlah senyuman itu kepada aku
Kenapa kau masih diam kepadaku?
Padahal sebentar lagi kita akan menikah nih, Mas.
Aku ingin memiliki dirimu yang seutuhnya.
Kamu boleh saja memiliki ragaku.
Kamu tidak akan pernah bisa memiliki hatiku, Yudhakara.
Yang sudah menanamkan.
Benih-benih kebencian di dalam hatiku, Yudhakara.
Maafkanlah diriku, Nimas.
Aku tidak akan.
Melakukan hal apa pun.
Yang menyakiti dirimu, Nimas.
Dari kutukan Badul.
Iya, kita
Kau tidak apa-apa, Basudewi.
Dulur-dulur aing yang teu kasat mata bakal jadi saksi.
Palu iblis dan pedang setan.
Akan menjadi pusaka andalan untuk menghabiskan Siliwangi dan keturunannya.
Hatur nuhun, wahai penguasa kegelapan.
Akan kuhancurkan badan.
Siliwangi dengan palu iblis ini.
Dengan pedang setan yang kumiliki sekarang.
Siliwangi pasti akan mati.
Siliwangi.
Kau
Biar Ayahanda yang mengambilnya.
Giok itu bisa menyerap kekuatan.
Kanjeng Ayahanda.
Giok itu berputar di angkasa.
Apa yang akan terjadi?